Sejak 10 tahun lalu, Ikatan Guru Indonesia telah meminta pemerintah agar menghapuskan ujian nasional.
Karena dianggap tidak bisa mengukur kemampuan siswa secara akurat.
Sejumlah masalah juga muncul dalam ujian nasional, mulai dari tekanan yang dialami siswa.
Hingga biaya penyelenggaraan UN yang dikeluarkan pemerintah.
IGI mengusulkan beberapa alternatif sebagai pengganti UN.
Sebenarnya Ikatan Guru Indonesia sudah lebih dari 10 tahun meminta penghapusan atau perubahan ujian nasional.
Jadi ujian nasional ini tidak membangun daya nalar siswa, tidak membangun problem solving siswa.
Dan yang paling penting, tidak ada tindak lanjut pemerintah setelah ujian nasional.
Yang ada justru sisi-sisi negatif, misalnya stres yang ditimbulkan oleh ujian nasional.
Baik terhadap siswa maupun orang tua siswa, kemudian biaya yang begitu besar yang dikeluarkan pemerintah.
Untuk melaksanakan ujian nasional, kemudian biaya-biaya yang dikeluarkan oleh orang tua untuk pelaksanaan ujian nasional.
Kemudian bisnis-bisnis yang berkembang di seputar ujian nasional, dan semua mengeksploitasi siswa.